Direktorat Jenderal Badan Peradilan Militer dan Peradilan Tata Usaha Negara Mahkamah Agung RI.
Menggelar pengembangan kapasitas pegawai peningkatan kompetensi ASN dan prajurit TNI.
Hal ini dilakukan guna mewujudkan pribadi yang adaptif, harmonis, dan kolaboratif.
Acara digelar di Kota Bandung, Jawa Barat yang dibuka langsung oleh Dirjen Badilmiltun MA.
Marskal Muda Yuwono Agung Nugroho, serta dihadiri oleh sejumlah petinggi di antaranya.
Kepala Pengadilan Militer, serta Kepala Pengadilan Tata Usaha Negara.
Dan sejumlah kepala pengadilan negeri di Jawa Barat.
Kegiatan peningkatan kapasitas pegawai merupakan kegiatan rutin yang diselenggarakan pada Ditjen Badimiltun.
Yang bertujuan sebagai sarana untuk memperkuat ikatan kekeluargaan dan kebersamaan di antara pegawai Badimiltun.
Serta momentum untuk merefleksi diri dan recharge semangat.
Dengan keluar dari rutinitas pekerjaan yang repetitif.
Juga untuk mengembangkan kompetensi interpersonal untuk menciptakan pribadi yang toleran, adaptif, dan inovatif.
Hari ini kita mengadakan kegiatan capacity building.
Di mana capacity building ini merupakan salah satu pembinaan bagi pegawai.
Khususnya di lingkungan Ditjen Badilmetun.
Di mana dengan adanya kegiatan capacity building ini,
Diharapkan bahwa kapasitas baik individu maupun kelompok di Ditjen Badilmiltun itu semakin meningkat.
Dan diharapkan nanti bisa meningkatkan kinerja organisasi untuk selanjutnya.
Dirjen Badilmiltun Marsekal Muda Yuwono Agung Nugroho menyambut baik kegiatan peningkatan kapasitas pegawai ini.
Dan diharapkan bisa meningkatkan kinerja di Badimiltun.
Pengembangan kapasitas pegawai ini sangat penting.
Terutama untuk meningkatkan kinerja.
Karena seperti layaknya sebuah baterai.
Itu harus ada cas.
Handphone kalau kita baterainya habis akan drop.
Untuk itu kita harus meningkatkan kinerja pegawai salah satunya.
Dengan melaksanakan pengembangan kapasitas pegawai.
Di situ kita akan meningkatkan soliditas, kekompakan, kebersamaan.
Serta semangat untuk meningkatkan integritas Direktur Jenderal Peradilan Tata Militer dan Tata Usaha Negara.
Dirjen Madil Milton berharap peradilan militer dan tata usaha negara untuk selalu meningkatkan integritas dalam bekerja.
Sunandar, Kompas TV Bandung, Jawa Barat.